Sudah berangkat Pak Wali dari apa? Nilam? Udah, Bu.
Anak-anak di Panti Asuhan Anak Gembira Medan berkumpul di halaman dan berdoa.
Sebelum berangkat dengan dua mobil ambulans Dinas Kesehatan Kota Medan pada Kamis siang.
Dari 22 penghuni panti asuhan, 15 dinyatakan positif COVID-19 berdasarkan tes PCR pada Senin lalu.
Penularan virus corona di panti asuhan di Kecamatan Medan, Tuntungan ini.
Diduga berawal dari seorang anak yang berobat gigi di rumah sakit.
Sepulangnya dari rumah sakit, anak tersebut mengalami demam dan flu.
Pengelola panti asuhan pun membawanya untuk menjalani tes antigen.
Karena hasilnya positif, pemeriksaan pun dilanjutkan dengan tes PCR yang juga menunjukkan hasil positif.
Pengelola panti asuhan kemudian meminta bantuan Puskesmas Simalingkar.
Untuk melakukan penelusuran atau tracing pada seluruh penghuni panti.
Saya merasa agak khawatir, yang satu itu kita suruh swab PCR, ternyata positif.
Karena di dalam panti bergaul semua, akhirnya saya minta untuk di antigen.
Setelah di antigen ada 11 yang terpapar.
Nah, karena juga meragukan bagi saya antigen saja.
Akhirnya kita minta ke pemerintah untuk swab PCR.
Banyaknya anak dan pengasuh panti asuhan Anak Gembira yang terinfeksi.
Membuat Satgas COVID-19 Kota Medan memutuskan untuk memindahkan mereka.
pasalnya panti asuan yang terinfeksi yang terinfeksi yang terinfeksi yang terinfeksi
Asrama dinilai tak memenuhi syarat untuk isolasi mandiri.
Mereka kini menjalani isolasi di Gedung Balai Besar Pengembangan Penjaminan Mutu Pendidikan.
Vokasi, Kemendikbudristek di Medan Helvetia.
Yang dijadikan gedung karantina dan isolasi terpusat COVID-19 pemerintah Kota Medan.
Sedangkan 7 anak yang dinyatakan negatif COVID telah diungsikan ke rumah lain.
Dan menjalani isolasi sebagai kontak erat.
Jadi hasil PCR dari 22 orang, ya Bu Kapus ya. Dari
Dan untuk yang 7 orang, dengan inisiatif dari Panti Asuhan.
Untuk keselamatan mereka dipindahkan ke rumah kontrakan yang 7 orang lagi, anak-anak.
Jadi ini semua mau dibawa ke mana, Pak Lurah? Ke
Dengan tambahan 15 orang dari klaster panti asuhan ini,
kasus aktif covid sembilan belas di medan pada kamis lima agustus dua ribu dua puluh satu berjumlah satu ratus tujuh puluh orang
Orang dirawat di rumah sakit.
Orang menjalani karantina di gedung isolasi terpusat Medan.
Dan 140 lainnya melakukan isolasi mandiri di rumah.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.